Mau nyanyi, Bang. Masih diikat.
Udah lepas. Siap belum?
Siap, Neng. Baik semua.
Juga ikutin. Ikut. Satu, dua.
Sok pakai rahasia-rahasiaan segala.
Saya Radityo yang sebenarnya.
Siapa pelaku yang ingin membunuh saya?
Tolong segera ditangani, Pak.
Gue gak bisa begini terus.
Mas.
aku juga gak bisa jadi orang kaya
aku bisa jadi orang kaya
Aduh.
Gue bukan laki lo.
Gua Sudirin loh.
Gue ini pengamen jalanan, pengamen.
Sini, lihat aku.
Nih, dari cara ngomongnya aja udah beda.
Gue ini asli Betawi, gue pengamen jalanan.
Lagian gue udah punya demenan lain.
Lu kan bini orang.
Aku mungkin salah, mungkin kamu cemburu.
Gini sayang ya, kita pergi ke Singapura ya, kita berobat ya.
Nanti kamu dipulihin biar ingatannya bisa kembali kayak dulu ya.
Enggak. Enggak disuntik kok.
Nih, gue sehat tuh.
Udah sini Mas, gak usah mikir yang macem-macem.
Nanti Mas saya sembuhin di Singapura ya. Udah.
Gua bukan laki lo, gue Sudirin.
Mana gue bingung tuh kemarin ada cewek hamil minta tanggung jawab sama gue.
Ih, gua nggak tahu.
Udah gitu ada bank lagi hutang, miliaran rupiah lagi.
Punya duit jutaan rupiah aja.
Awas.
Mas. Mas udah ninggalin aku 3 bulan, sekarang udah ketemu Mas mau ninggalin aku. Hah? Gara-gara cewek.

Ya, gue pergi ya.
Iya. Aduh, duh, duh.

hah gara gara cewek lain lagi iya

Aku apa?
mas jangan mas

Kul.
kamu jahat mu
jadi malam mungkul
Insya Allah, saya Radityo yang asli.
Kamu kangen ya sama aku?
Aku selama ini menghilang karena ada yang mau membunuh aku.
Tapi ya selama aku nggak ada, aku tetap ngawasi kamu.
Dan ngawasi saudara kembarku.
Lah, saudara kembar.
Perasaan mak gue nggak pernah brojolin anak kembar dah.
Kita memang bukan saudara kembar.
Tapi wajah kita sama.
Nah, makanya Anda bisa membantu saya.
Apa lu kata dah, gua kagak ngerti.
Udah deh, gue cabut deh.
Hei, kamu gak kangen sama aku?
Aku kangen, Mas.
Aku beruntung sekali punya istri seperti kamu.
Jadi kangen Siti Manis Madu gue.
Kamu mau tahu siapa yang mau membunuh aku?
Bener kan kata gue?
Itu laki-laki emang bahaya tuh.
Tapi untungnya lu masih hidup ya.
Lu bersyukur lo.
Mendingan gue jadi diri gue sendiri.
Tenang aja, Bang.
Gue takut sama dosa.
Aku percaya sama kamu.
Aduh, akhirnya suamiku kembali.
Ini baru suamiku yang benar.
Bagus kalau kalian pada berhasil.
Menculik penyanyi dangdut kampungan itu.
Saya akan segera ke sana ya.

Hahaha.
Ayo nyanyi.

Bertiga. Ayo. Ayo dong.
kalau meski lu kesekian
Nah, ini lakinya si Popi yang asli nih.
Seneng kamu muncul lagi.
Kita bisa bersama-sama lagi ya.
Sebaiknya kamu menyerahkan diri ke polisi.
Dan bertanggung jawab atas perbuatan.
Dengerin gue ya.
Temen sendiri lu makan.
Di mana pacar saudara kembar saya?
Eh, kalau sampai cewek gue nggak lu balikin ya.
Gua habisin lu jadi rempeyek lo.
Gue habis kalian berdua.
Beraninya pakai pistol.
Ini Jakarta, men, bukan Texas.
Gue nggak akan segan-segan membunuh kalian berdua.
Hajar, Bang, terus.
Lepas, lepasin, lepasin.
Lepasin. Hah? Lu pada ngapain sih nyulik gue?
Yang punya urusan itu pacar lu.
Dan lo cuma buat jadi jaminan.
Kata gue barang pakai apa jadiin jaminan?
Mending lu nyanyi buat kita.
Lu pada mau gue nyanyi?
Asal lepasin dulu ikatan gue.
Baru gue mau nyanyi dan gue goyang ngebor buat lo.
Lo pengen jahilin kita bertiga ya?
Lu pengen kabur kan kalau udah dilepasin?
Kagak lah, abang-abang yang ganteng.
Gimana? Pada mau
Goyang kagak?
Suruh dia nyanyi sama goyang ngebor sumur deh, cepet cepet.
Gimana dia mau nyanyi, Bang?
Udah lepas.
Baik, semuanya juga ikutin.
Kabur.
jangan berang jangan berang
Bagusan, maaf ya, baunya beda bener. Maaf ya. Abang, Bang Sudirin, aduh, kok jadi bisa salah begini?
Siti kangen.
Ini.
Sih Bang datangnya?
Makin bulat aja lu. Abang. Nah,
amang kelam banget bener sih bang datengnya

nah yang ini nih
bau nya asem